Bicara tentang THR pemirsa, lalu bagaimana ya mengelola THR Anda supaya bisa lebih berguna?
Dananya tidak habis begitu saja, karena kan biasanya kalau sudah THR kita langsung punya nafsu.
Untuk belanja ini, belanja itu, dan lain sebagainya.
Nah, nanti usai jeda kami akan ajak Anda berdialog dengan perencana keuangan Prita Ghozie.
Untuk membahas hal ini, tetap bersama kami di Good Morning. Apa kabar THR Anda pagi ini? Semoga sampai sejauh ini masih terkelola dengan baik ya. Atau mungkin Anda sampai sejauh ini juga belum mengeluarkan sepeser pun THR Anda karena berpikir, aduh kayak saya harus bijak sekali untuk tahun ini ya. Tepat sekali Anda menyaksikan Good Morning karena di sini
Simulasi sedikit soal THR yang harus Anda kelola dengan bijak, jangan sampai buntung.
Karena kita harus untung dong mendapatkan hak yang satu ini.
Sudah hadir bersama kami di studio Perencana Keuangan Prita Ghozie.
Langsung saja yuk Mbak Prita, kita buat simulasi.
Jadi ini adalah tiga pos yang selalu saya, mungkin juga Anda pemirsa berpikir ini harus dikeluarkan.
Nah, pertama-tama dari ketiga ini yang ditekankan Mbak Prita.
Mana yang jadi prioritas yang harus kita pikirkan?
Ya, Mbak Daniar, jadi pastinya adalah zakat.
Karena zakat ini kalau untuk umat muslim kan memang wajib, yaitu zakat fitrah. Oh, zakat dulu.
Jadi zakat fitrah itu adalah zakat yang memang wajib dikeluarkan untuk setiap kepala.
Biasanya sih jumlahnya sekitar antara 35.000 sampai dengan 40.000.
Tergantung Anda panitia zakat fitrahnya menentukan berapa.
Nah, pertama itu pasti untuk zakat fitrah.
Kemudian yang kedua, alokasinya itu bisa kita bantu untuk kalau kita selama ini.
Belum mengeluarkan zakat harta.
Jadi Nah, berarti kan itu harus dihitung-hitung sesuai dengan penghasilan kita dong ya.
Dan juga harta yang kita miliki.
Nah, pahami juga nggak semua orang wajib membayarkan zakat mal.
Karena zakat mal itu baru akan dikenakan kepada mereka yang punya harta setidaknya 80 gram emas.
Oke, ya betul.
Jadi, nah kalau misalnya untuk urusan THR kita itu nanti.
Berarti yang paling pertama harus difikirkan adalah zakat dulu.
Setelah itu baru kita keluarkan hitung-hitungan yang lainnya ya.
Juga kita untuk persentasenya tidak bisa saklek begitu ya Mbak.
Tergantung dengan penghasilan kita yang didapatkan.
Kan itu adalah aturan ya.
aturan harus menurut agama
kita harus menikmati aturannya
Nah, sisanya kalau memang masih ada silahkan Anda sedekah.
Nah, terus untuk urusan yang kedua, ini kebutuhan Lebaran sama dana darurat saya.
Mau ke kebutuhan lebaran dulu deh.
Ada banyak Mbak, apalagi untuk yang namanya sudah berkeluarga.
Ini saya tuliskan dulu yang pertama ya.
Belanja baju baru.
Berapa persen saya harus mengeluarkan?
Nah, sebenarnya gini, untuk setiap keluarga itu kan prioritasnya beda-beda, Mbak Daniar.
Jadi kalau misalnya THR kita 5 juta misal.
Tapi itu udah proporsional belum untuk kebutuhan di Jakarta?
Kita tidak bisa mengikuti kebutuhan di Jakarta.
Karena biasanya keinginan tuh sifatnya.
Ya udah deh, berarti berapapun pendapatan Anda, THR Anda. Ya kan?
Usahakan hanya setengahnya yang dipakai untuk kebutuhan lebaran. Yang penting 50%.
Nah, kebutuhan lebaran ini isinya ada belanja untuk hari raya.
Kemudian ada untuk makanan.
Dan yang ketiga itu adalah mudik.
Nah, itu oh mudik masuknya di sini.
Mudik masuknya di sini.
Dan yang keempat adalah angpau THR.
Nah itu, jangan sampai nanti angpau THR-nya karena ingin memberikan yang terbaik untuk anak-anak ya.
Untuk keponakan jadi lebih besar itu tuh yang kadang-kadang juga jadi perhatian juga ya.
Nah, sekarang gini, kalau misalnya Mbak Daniar kan tanya.
Penghasilan kita terbatas.
Keinginan kita tidak terbatas.
Maka di antara empat hal ini, manakah yang menjadi prioritas?
Kalau mudik itu menjadi suatu keharusan.
Maka mungkin belanjanya yang tidak.
Jadi intinya hitung-hitung Yes, hitung-hitunglah.
Nah, kemudian THR.
Ya, kalau untuk yang bekerja pada kita itu kan udah ada hitungan wajibnya.
Tetapi untuk yang tidak,
Itu maka kita mesti mengikuti kemampuan finansial kita.
Kira-kira seperti itu.
Itu sih formalitas ya.
Jangan sampai Anda berpikir, aduh ini kan setahun sekali saya mudik.
Saya harus berikan dong untuk keponakan-keponakan yang jumlahnya lebih besar.
Jangan seperti itu ya.
Nah, terakhir, seberapa penting dana darurat ini kita sisihkan dari THR, Mbak?
Penting sekali gini.
Dana darurat ini jangan pernah dilupakan.
Jadi tiga pos ini tadi itu adalah tiga pos yang memang harus ada.
Pada saat kita mengelola THR.
Karena gini, Mbak Daniar.
Biasanya pulang dari Lebaran kita nggak punya uang.
Kemudian gaji bulan Juni kepake juga.
Akhirnya bulan Juli nunggu gajian lagi 30 hari.
Setidak-tidaknya kalau kita punya dana darurat, kita bisa mengambil dari situ.
Nah, coba kalau kita hitung-hitung ya.
Sebetulnya ini kembali lagi saya serahkan kepada setiap rumah tangga.
Tetapi kalau saya boleh kasih saran.
2 bulan lagi umat muslim juga akan ada hari raya lain.
Nah, kita kan nggak dapat THR lagi tuh.
Boleh juga kalau untuk nambah-nambah liburan atau mudik lebaran.
Atau mereka yang mau masuk tahun ajaran baru.
Kan ini banyak anak-anak yang baru masuk sekolah nih.
Orang tuanya lupa untuk menyisihkan uang.
Mbak Prita, kita langsung mendekat ke Prabu di
Mungkin Prabu juga mau ngobrol-ngobrol soal gimana nih perencanaan THR.
Juga ya bagi-baginya.
Sebetulnya kalau udah ada uangnya tidak pusing.
Uangnya sih udah ada.
Tapi begitu uangnya sampai ke rekening kita langsung wassalamualaikum pergi.
Karena gini, ada banyak juga masyarakat yang akhirnya menggunakan uang THR untuk bayar hutang.
Untuk urusan-urusan lain yang sebetulnya bukan untuk Lebaran, Mbak Prita.
Gini, kalau misalnya untuk ngomongin hutang, sebetulnya utang itu kan kita mesti pilah-pilah.
Ada utang yang sifatnya produktif, ada utang yang sifatnya konsumtif.
Nah, kalau kita memang sudah pakai kartu kredit, untuk apa?
Buka bersama dan lain-lain di bulan Ramadan.
Ya mau nggak mau THR-nya memang terpaksa dibayarkan untuk itu.
Karena itu lebih penting lah ya.
Iya, kalau nggak nanti terjadi bunga kartu kredit kan.
Tapi kalau misalnya kita punya kredit seperti kredit rumah.
Maka itu bisa tidak harus dibayarkan dengan THR.
Karena kita bisa lihat dulu kita masih ada keperluan lain.
Alokasi seperti yang tadi kita sudah bahas.
Kalau memang masih ada sisa, kemudian kita mau melunasi sebagian dari KPR kita.
Boleh banget pakai THR.
Nah, dari sejauh ini ya, Mbak Prita, apa namanya yang datang kepada Mbak Prita sendiri begitu?
Lebih banyak mereka yang pandai menggunakan THR atau malahan banyak yang kejeblos nih ngomongin tentang THR?
Kalau boleh jujur, itu banyak yang lebih banyak kejeblosnya.
Tetapi sudah ada mulai sebagian dari.
yang mulai menggunakan thr

Karena dia tahu dia tidak bisa sepenuhnya bergantung pada THR.
Jadi dia pintar, dia sudah menabung dari tahun lalu.
Jadi pada saat tahun ini itu dia tidak menggantungkan semua keperluannya hanya dengan THR.
Wah, penting juga itu ya.
Jadi harus ada pos tabungan yang baru untuk hari raya Lebaran ataupun Idul Adha nanti.
Intinya tuh hari-hari raya ini kan yang memang banyak mengeluarkan pengeluaran ya.
Betul, karena dia tahu dia harus mudik, dia harus apa, harus dia bilang gitu.
Tapi kalau hitung dengan THR pasti nggak cukupnya.
Jadi solusinya adalah.
Dia sudah menabungkan dari setahun sebelumnya.
Itu tuh penting ya.
Ini buat pemirsa penting nih di rumah nih.
Karena THR ini selalu menjadi.
Setiap tahun kita berita selalu membuat itu.
Apa namanya, tentang penggunaan dana THR.
Yang entah ke mana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh gitu kan.
Padahal itu yang paling dinantikan pada saat Idul Fitri.
Tapi itu mudah-mudahan dengan dialog kita pagi hari ini.
Bisa membuat Anda lebih bijak ya.
Terima kasih sebelumnya untuk Mbak Prita Gozi.
Sudah bergabung di Good Morning hari ini.
Tapi kalau saya THR-nya udah langsung.
Assalamualaikumnya ke rekening istri.
Baik ya. Oke.
Kita akan jeda dulu pemirsa.
Dan kami akan kembali dengan informasi tentang.
Banyaknya menu makanan.
Untuk dinikmati pada saat buka bersama.